Kok kayak ada yang.
Mantap.
Si Bapak sudah pulang. Ini saya buatin kopi. Diminum.
Siapa dulu yang buat?
Omsetnya naik 3 kali lipat, jadi 40 juta rupiah. Mudah-mudahan malam ini kagak ada yang kena.
40 juta, Pak?
Kalau begitu kita bisa kaya mendadak ya?
weh rp empat puluh juta
Nanti orang lain tahu kita banyak uang.
Cuma Mami aja yang tahu, ya.
Banyak sekali aduh.
Iya. Bapak pintar, Bapak pintar.
Kamu lihat rumah itu?
Rumah itu menjadi sasaran kita malam hari ini.
Sekarang kamu masuk ke dalamnya.
Cari uang atau harta benda milik pemiliknya.

ya oke oke sekarang
Loh, kok tinggal segini sih duit gue?
Sabar, sabar. Kita duduk dulu situ ya. Kita foto-foto dulu.
Oh, jadi ini Hesti yang sebenarnya ya.
Pura-pura alim ternyata cuma sampah. Dasar pelacur murahan.
Eh, lu pura-pura bego ya?
Pantes aja lu gak mau sama gue ya. Selama ini lu cuma maunya sama om yang berduit doang.
Bukan anak kuliah kayak gue.
Eh, lu sadar nggak sih udah jadi apa?
Ayo, kenapa lu, ha? Takut ngeliat muka lu sendiri, ha? Takut topeng lu lepas, ha?
Lu mesti berani ngeliat kenyataan ini kalau lu tuh cuma perempuan murahan.
Kenapa kamu berubah?
Apa yang terjadi?
Hei, apa-apaan sih ini? Tuh dia tuh.
Rumahnya si Laila yang janda mati ditinggal lakinya baru setahun.
Lu ke rumah itu ya, masuk, buru-buru, lu ambil semua perhiasan yang ada dalam ya.
Lu turun dong. Ah, kalem aja lu. Nah, lu kayak mabok kecubung. Udah jalan. Cepet sono, males amat.
Sih lu udah kayak perempuan aja. Cepet. Nah.
Bener udah kayak ciong ciput.
Tuyul berhasil kagak ya?
Ada cowok yang ngejar-ngejar aye.
Masa badan ayam montok bahenol begini?
Nggak ada laki yang nyosor sih.
Tapi ayah nggak mau dapat laki sembarangan.
Ayah mau dapat laki yang pengusaha.
Ayah harus jadi primadona di kampung ini.
Kok kayak ada yang.
Lepek pantat aja sih.
Ada orang.
Ketahuan tuyul geblek, kalau kagak berhasil.
Gua adu lo sama biji kemiri. Setan! Ah! Dia lari kemari lagi kepulnya.
Mendapatkan orang yang bisa menyusui tuyul itu.
Akibatnya dia jadi malas bekerja karena tidak ada upah air susu.
Hampir saja, Mbah, dia tertangkap bersama suami saya.
Untung aja mereka bisa lolos.
Tapi buntut-buntutnya, Mbah, suami saya jadi dicari satpam.
Lalu, apa yang kamu inginkan dari saya?
Mengembalikan semuanya jadi normal, Mbah.
Suami saya bisa bekerja dengan tuyul itu tanpa harus memberikan upah air susu.
Dan satpam penjaga perumahan itu tidak lagi mencari suami saya.
Biar suami saya bisa bekerja dengan tenang, Mbah.
Berapapun mahalnya, Mbah, akan saya bayar.
Baik, saya akan kerjakan.